Inilah video yang diunggah Menteri BUMN Erick Thohir di akun Instagramnya pada Selasa 23 November kemarin.
Video berdurasi 1 menit 30 detik itu memperlihatkan sang menteri bertanya kepada penjaga toilet SPBU.
Terkait iuran Rp2.000 hingga Rp4.000 yang dikenakan kepada para pengguna toilet.
Dalam kesempatan itu, sang menteri juga mempertanyakan siapa pemilik SPBU tersebut.
Dalam unggahan ini, Menteri BUMN meminta direksi Pertamina memperbaiki pelayanannya di semua SPBU.
Baik BUMN maupun swasta, termasuk soal tarif toilet agar bisa memberi pelayanan yang lebih baik ke masyarakat.
Kepada direksi Pertamina, saya mengharapkan fasilitas umum seperti ini harusnya gratis.
Karena kan sudah dapat dari jualan bensin.
Udah gitu ada juga toko kelontong. Jadi.
Diketahui kejadian ini terjadi di SPBU 5467215 di Jalan Raya Lumajang, Desa Malasan Kulon, Kecamatan Leces, Kabupaten Probolinggo pada Sabtu siang.
Saat Erick Thohir melakukan kunjungan kerja ke Kabupaten Probolinggo dan mampir ke toilet SPBU.
Saat disambangi media, beberapa pegawai SPBU mengaku tidak tahu bila ada Menteri BUMN mampir ke SPBU-nya.
Justru mereka kaget bila SPBU-nya menjadi viral di media sosial gara-gara mematok tarif toilet.
Ya ujung-ujungnya mungkin ya kebersihan. Sebenarnya.
Kan hitungannya tidak ditarget, bayar ya, tidak dibayar oke.
Tidak ada paksaan, Pak, ya?
tidak ada paksaan
Keikhlasan gitu ya, Bang.
Saat ini toilet gimana, Pak, di Malasan? Sudah gratis?
Berarti sudah dibebaskan hitungannya.
Sudah ada tulisannya hitungannya yang terpasang hitungannya.
Setelah video tersebut menjadi viral, sejumlah SPBU di Pertamina di Jakarta mulai menggratiskan fasilitas toiletnya.
Salah satunya SPBU di Jalan Kebon Jeruk Raya, Kebon Jeruk, Jakarta Barat ini yang sejak Selasa pagi tak lagi mematok tarif fasilitas toilet.
Hal ini dilakukan usai mendapat imbauan langsung dari pihak Pertamina dan mendapat sambutan positif dari warga.
Pagi, ya kan.
Dari instruksi dari.
Menteri BUMN itu masuk ke Direktur Utama Pertamina, jadi di bawah langsung diindustrikan, digratiskan semuanya.
Ya menurut saya sih bagus-bagus aja gitu. Jadi karena kan fungsinya SPBU kan fasilitas umum ya. Jadi kayaknya mendukung sekali gitu kayaknya kalau.
Warga berharap aturan toilet SPBU gratis ini bisa diterapkan di seluruh SPBU di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.